Semoga kali ini akun Roy bisa dibuka. Sudah selesai semuanya ya, Bu? Oke, jadi.
Mudah-mudahan masa-masa indah kayak gini tuh bertahan lama.
Kalau bisa sih selamanya.
Ya. Amin. Amin. Aku ikut baper Ki ngeliatnya Ki.
Coba aja, Mbak, ya, kalau misal bener-bener ada Aladin di situ.
Pasti lebih indah.
Banget keadaan rumah ini, Pak. Waduh, anak cukup ke situ.
Bayangin aja dulu ada Aladin di.
Aku mau gendong Dede Aladin.
Jangan sayang ya, nanti aja ya.
Dede Aladinnya biar sama mama ya.
Sini, gantian sini.
Oke, siap ya.
Lu.
Ya ampun. Gemes. Smile.
Ya, lucu nih udah.
Kayak rasanya bengek gitu.
Kayak lebih ke pilek gitu.
Ayang Kiki, kapan?

Tapi di nikahan aku sama Mas Randy kamu tukang fotonya.
Yalah. Halu nggak habis-habis, sadar ngapa ya?
Luar biasa emang ya aura keluarganya Pak Bos kayaknya.
Iya, Mbak, inilah yang dinamakan The Real of Sultan Pondok Pelita Family.
udah siap fantastis

Baik, ke mana Pak?
Cepet ya, Pak.
Belum ada kabar apa apa dari mama.
Berarti orang itu masih ada di rumah makan mama.
Saya harus ke sana.
Udah 3 kali gue bolak-balik kamar mandi.
Semoga perut gue gak mules lagi.
Mas, ini air jahe hangatnya.
Biar perutnya enakan.
Aduh, kok perut gue jadi mules lagi?
Aduh, Bu, permisi, Bu.
Orang itu sakit perut lagi.
Semoga Randy segera sampai ke sini.
Atau aku telpon ya?
Supaya Randy aja suruh cepet ke sini.
Pak, tolong lebih cepat lagi ya.
Saya ada keperluan penting yang mendadak.
Orang itu masih ada di rumah makan mama kan?
Sekarang dia tuh lagi di kamar mandi.
Makanya kamu ke sini cepetan, ya.
Mama udah gak tahu caranya lagi tuh.
Nahan dia di sini gimana?
Ini aku menuju sana.
Oke, Mama.
Paling gak lama lagi datang temen gue.
Biasanya sih on time.
Kan ada gue.
Apa sih enggak?
Apa kabar lu?
Baik, baik, baik, baik.
Michi namanya. Cantik kan?
Tos lagi, teman hidup.
Akun memori cloud temen gue itu kekunci.
Gak ada akses sama sekali untuk gue buka.
Cuman sekarang masalahnya gue tuh curiga.
Sepertinya ada orang yang ganti password akun temen gue.
Lu bobol akun itu.
Lu cari tahu, lu lacak keberadaan handphone yang udah ganti password akun teman gue.
Sebenarnya sih bisa nggak.
Sekitar 2 sampai 4 jam lah.
2 sampai 4 jam.
Nah, ini gue tunjukin email member club teman gue ya.
Oke, tunggu ya, enggak.
Semoga kali ini akun Roy bisa dibuka.
Sudah selesai semuanya ya, Bu?
Oke, jadi sudah selesai ya semuanya ya.
Kira-kira kapan bisa saya terima hasilnya?
Dalam 3 hari kami usahakan diedit dulu semuanya ya, Bu.
Nanti hasilnya kita kirim ke Ibu ya.
Oke, thank you. Terima kasih ya.
Thank you semuanya.
Udah selesai, thank you ya.
Thank you semuanya.
Mau foto keluarga.
Ganti baju dulu ya.
Mama gak sabar deh ingin memajang foto keluarga kita di rumah.
Andaikan ada Roy.
Pasti fotonya akan lebih lengkap.
Dan lebih bahagia.
Gak usah diinget inget terus.
Aku sangat paham dengan perasaan mama.
Sama seperti aku yang udah terluka karena kepergian Nindi.
Mama juga pasti sangat terluka karena kepergian Roy.
Semoga aja kebenaran akan terungkap.
Agar mama tidak menyangka aku sebagai pelaku pembunuhan Roy.
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.